Mereka tahu kamu di mana.
Saya tutup toko dulu.
Gak usah, pergi sekarang.
Tutup dulu aja.
Tolong kamu aja yang nutup.
Silakan bisa nunggu di sini.
Saya nunggu di sini.
Bukannya di ruang tunggu?
Nanti Pak Wali ke sini.
Mak teh jangan bikin Esi malu terus atuh, Mak.
Kamu dendam ya sama emak?
Kecil, kamu yang emak marahin terus.
Sekarang emak yang kamu marahin terus.
Nyaman ya Kang, duduk di sini teh.
Kang Bahar boleh datang.
Boleh duduk di sini.
Kapan saja.
Warga-warga Bandung juga boleh.
Yang penting dijaga kenyamanan dan terutama dijaga kebersihannya, Kang.
Saya lihat di Bandung deh sekarang banyak itu taman-taman bagus-bagus.
Ya, alhamdulillah banyak yang kita perbaiki.
Ini semua agar warga Bandung dan semua yang datang ke Bandung merasa nyaman.
Tapi sebenarnya tidak hanya taman-taman yang kita bangun.
Pemkot sekarang sedang berupaya.
Membenahi, Kang.
Masalah lalu lintas, masalah kebersihan, masalah pelayanan publik.
Agar semua menjadi nyaman.
Berat ya tugas wali kota teh.
Ya kalau dibilang berat memang berat, Kang.
Tapi insya Allah kalau warga Bandungnya mendukung, semua hal ini terasa ringan, Kang.
Kita dukung sama.
Orang yang kalian pernah berikan bimbingan dan penyuluhan, Sunaria.
Dia yang membuat warga memiliki keberanian untuk menolak menjual tanah dan rumah.
Supaya teman kita bisa membangun apartemen di sana.
Dia punya kios di toko buku Palasari.
Terus kasih dia pelajaran fisika.
Semakin keras pukulan yang dilayangkan, akan semakin sakit akibat yang dirasakan.
Nah, Kang Bahar.
Saya mah belusukannya tuh di sini.
Namanya blusukan digital.
Kalau.
Dengan begini saya bisa memonitor semua permasalahan Kota Bandung.
Media sehingga semua keluhan-keluhan warga bisa kami pantau.
Dari sini. Kalau keluhannya sudah terekam.
Nah, saya perintahkan camat, lurah, RW untuk bergerak.
Yang terakhir. Ada.
Komplain warga diteror oleh.
Preman untuk menjual.
Tanah dan rumahnya buat pembangunan.
Kang Bahar tahu.
Saya harus ketemu dia biar urusan kita.
Semua bisa beres.
Kang Bahar sudah pensiun.
Saya dalam perjalanan pulang dari.
Saya tunggu kamu di rumah.
Gus, orang-orang itu nyari kamu.
Mereka tahu kamu di mana.
Saya tutup toko dulu.
Gak usah, pergi sekarang.
Tutup dulu aja.
Tolong kamu aja yang nutup. Ini kuncinya.
nah kamu thai

dan untuk memperkenalkan
web churnin yang dijual dari
Tadi kita cari Agus ke rumahnya.
Infonya dia di toko.
Terus kita kejar ke tokonya.
Infonya dia pulang.
Berarti kamu harus balik lagi ke rumahnya.
Nggak jadi beli bukunya?
Ditinggalin temennya tuh.
Bisnis kita bukan bikin orang susah.
Kita cari keuntungan.
Dari orang-orang yang berbisnis sama kita.
Dari orang-orang yang kita untungkan.
Kalau kamu tahu.
Siapa yang bikin teror ke warga.
Yang tidak mau jual tanah dan rumahnya.
Gak usah kamu sebut namanya.
Bereskeun ku si laing.
Kita ketemu di depan Toserba Komplit.
Makan sate kambing muda.